Buniani mengajukan gugatan pra-peradilan ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Terkait penetapan tersangka terhadap dirinya yang dinilai tidak sesuai prosedur.
Didampingi kuasa hukumnya, Buni mengaku tidak bersalah terkait kasus yang disangkakan kepadanya.
Tidak terima dijadikan tersangka oleh kepolisian.
Buniani yang mengunggah video pidato Gubernur nonaktif Basuki Tjahaja Purnama di Kepulauan Seribu.
Menggugat Polda Metro Jaya dengan mengajukan pra-peradilan.
Dengan didampingi sejumlah kuasa hukum,
Senin pagi Buniani mendatangi Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Menurut kuasa hukum Buni, Aldwin Rahardian,
Pengajuan pra-peradilan dilakukan karena kliennya ditetapkan tersangka oleh penyidik.
Ditreskrimsus Polda Metro Jaya pada 23 November lalu bersamaan.
Dengan pemeriksaannya saat masih menjadi saksi.
Menurutnya hal ini tidak lazim menyangkut prosedur dan hukum acara KUHP dan peraturan Kapolri.
Proses penangkapan yang dilakukan oleh Polda Lampung.
Bang.
Alasan kemudian kenapa ini dimohonkan.
Gugatan pra peradilan ini.
Ada hal yang kemudian tidak lazim menyangkut prosedur dan hukum acara.
Ketika proses penangkapan dan penetapan status tersangka ini.
Buniani berharap dengan pengajuan pra-peradilan,
Nama baik dirinya bisa dipulihkan.
Undang-undang kita itu sudah menjamin semua warga negara itu boleh mengemukakan pendapat.
Oleh undang-undang loh ya, UUD.
Itu bukan undang-undang di bawahnya, tapi konstitusi kita sudah menjamin.
Nah, kalau itu mau di apa namanya, ini repot jadinya.
Siapa yang mau berani ngomong nanti kalau semua orang dikit-dikit.

Ke wilayah politik.
Penyidik menjerat Buni dengan pasal 28 junto pasal 45 Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Dengan ancaman hukuman maksimal 6 tahun penjara dan denda maksimal 1 miliar rupiah. Budi Tanjung, Jakarta.